Order now. Novel Ikatan Cinta, download Klik sekarang.
Biar Jojo yang anter ya.
Pak Raymond gak perlu pura-pura baik lagi ke saya juga Putri, Pak.
Pak Raymond tahu kan?
Dia suka sekali menekan Putri, Pak.
Sejak pertama kali aku mengenalkan Putri dengan Pak Remon.
Aku lihat Putri emang selalu tegang.
Tapi ternyata Putri begitu karena sedang menutupi sesuatu.
Putri menutupi kenyataan ini dari aku.
Pasti karena dia gak mau bikin aku sedih.
Putri rela mengorbankan perasaannya demi aku.
Maafin ibu, Put.
Selama ini ibu terkesan acuh sampai nggak tahu.
Kalau anak Pak Remon itu ternyata orang yang sudah sering bikin hidup kamu menderita.
Ibu benar-benar udah merasa jadi ibu yang egois.
Tante, Putri kan udah bukan mahasiswi kampus ini lagi ya?
Kenapa dia masih sering bolak-balik ke kampus ini?
Selama ini Pak Raymond juga ikut membantu Mel untuk menekan Putri.
Saat pertama kali aku pertemukan Putri dengan Pak Remon.
Mereka berdua kelihatan setegang itu.
Ibu pasti udah mikirin kalau aku bohongin ibu lagi ya.
Aku bisa jelasin semuanya sama ibu.
Gak ada.
ibu yang berada di bawah otrasku
ibu tak akan membunuhku
Selain lihat air.
Andai aku bisa.
Dengar suara hati ibu.
Aku pasti tahu.
Tahu apa yang ibu rasakan.
Gak ada yang bikin aku lebih hancur.
Selain lihat air mata ibu.
Andai aku bisa dengar suara hati ibu.
Aku pasti tahu apa yang ibu rasain.
Tante Nawang sama Putri udah mau cabut tuh.
Jangan-jangan mereka mau ninggalin restoran lagi.
Tapi nggak mungkin sekarang kalau kita ngejar mereka.
Jaraknya terlalu dekat.
Terus gimana dong?
Lo lihat ya si Mel.
Tadi kelihatan gak buta.
Sekarang udah sok-sok belaga jalan-jalan pakai raba-raba gitu.
Dasar bener-bener tuh Mel.
Mendingan kita nanti aja cari tahu soal Mel.
Sekarang kita kejar Tante Nawang sama Putri.
Pasti sekarang jaraknya udah aman.

Jatuhin tuh jangan sendok.
Untung aja Om Raymond gak ngeliat kita.
Jadi ikutin Tante Nawang sama Putri atau enggak?
Yaudah, ayo sekarang.
Ntar keburu mereka jauh.
Kan Putri sama Bu Nawang ke mana?
Kacau balau kan semua rencanaku.
Gimana kalau setelah ini Bu Nawang gak mau nemuin aku lagi?
Bagus deh kalau mereka udah pergi.
Kalau perlu pergi buat selama-lamanya.
Gak usah ketemu lagi sama daddy gue.
Gak level banget sih dia sama mereka.
Daddy mau cari mereka.
Ninggalin gue untuk nyari si cewek asongan sama ibunya.
Sumpah gue bener-bener.
Gak terima dilakuin kayak gini.
Gak terima, gak terima, gak terima.
Sumpah ya, ini udah kehilangan pikiran.
Kenapa ya? Sampai kayak gini.
Gue makin benci sama.
Keluarga si cewek asongan tau gak?
Kumpul jadi satu.
Gue jadi penasaran.
Pak Bos belum calling-calling lagi.
Kalau nungguin di sini.
Cek ombak aja kali ya.
Aku bisa jelasin sama ibu.
Kenapa aku gak cerita?
Dari awal sama ibu.
Awalnya aku juga.
Waktu aku tahu.
Laki-laki yang ibu maksud itu Om Raymond.
Tapi aku tahu ibu bahagia.
Ibu bahkan bilang sama aku.
Aku gak mau ngerusak kebahagiaan ibu.
Karena aku mau lihat ibu bahagia.
Itu kenapa aku gak pernah bilang sama ibu.
Apalagi aku tahu, Bu.
Om Raymond juga kayaknya.
Om Raymond bener-bener sayang dan cinta sama ibu.
Itu kan Bu Nawang sama Putri.
Ibu nggak mau bahas ini di sini.
Ibu cuma mau buru-buru pergi dari sini.
Dan ibu udah gak mau ketemu lagi sama Pak Raymond.
Memangnya makan siangnya udah selesai?
Semuanya udah selesai.
Dan ini untuk terakhir kalinya saya ketemu sama bos kamu.
Perang dunia kedua beneran terjadi.
Pasti porak-poranda tuh.
Restoran di dalam.
Ada apa sih?
Kenapa kamu gak hadang sih?
Saya nggak berani, Mbak.
Di sekitar sini, Cit. Kayaknya Tante Nawang sama Putri udah ke depan deh buat cegat taksi. Mending kita susulin mereka naik mobil lo. Yuk. Ayo, Cit. Cari taksi di sini susah, Put. Mending kita ke sana.
Bu Nawang, Bu Nawang, Bu Nawang mau pulang sama Putri? Biar Jojo yang anter ya.
Pak Raymond gak perlu pura-pura baik lagi ke saya juga Putri, Pak.
Maksud Bu Nawang apa?
Pak Raymond tahu kan? Anak Pak Raymond, dia suka sekali menekan Putri, Pak.
Bahkan dia membuat Putri menderita.